Sekitar 2.000 orang mengikuti sholat gerhana bulan di Masjid Al-Akbar, Kota Surabaya, Rabu.
Malam. Pelaksanaan sholat berjamaah dilakukan dengan mengikuti protokol COVID-19. Dipimpin
Husni Mubarak selaku imam dan Muhammad Ali Aziz selaku khatib. Sesuai dengan khotib yang sudah disampaikan tadi.
Gerhana bulan akan menjadi momentum kita untuk melakukan introspeksi dan juga momentum untuk
Memacu diri agar selalu ingat kepada Allah bahwa ada sebuah rotasi, tapi kita juga harus
Terus berkarya, memacu diri, ada sebuah keseimbangan antara kehidupan dunia maupun akhirat. Dalam kondisi
Pandemi COVID-19 ini, sejumlah anggota jemaah mengaku bersyukur dapat melaksanakan sholat.
Jamaah gerhana bulan dengan aman dan nyaman. Cukup mengesankan karena fenomena alam ini terjadi.
Terjadi beberapa satu tahun ada beberapa kali fenomena ini, jadi luar biasa.
Ya, semoga negeri ini semakin baik dan tidak ada bencana apa pun lagi-lagi. Sekarang ini kan.
Apalagi di Syawal ya, memang momennya di acara sholat berjamaah gerhana, sholat gerhana.
Ini kan memang untuk mensucikan kembali diri kita ini kan, bangsa ini ya, supaya semoga cepat usai.
Pandemi ini semoga kita semua bisa kembali hidup normal lagi. Terus yang kedua otomatis untuk
Anak-anak saya semoga bisa sukses dalam hidup ini. Usai menunaikan sholat gerhana bulan,
Jemaah berjajar di teras Masjid Al-Akbar untuk menyaksikan bulan yang perlahan kehilangan.
Cahayanya dan menyemburkan warna kemerahan. Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.